Siapa suruh jadi sok jagoan? Udah, gue lagi sibuk. Papa urus duluan. Tuh katanya minta bikin kopi.
Makasih ya. Tasya, sebenarnya bukan kita yang bikin hari
Kamu itu jadi hari yang luar biasa. Tapi Tristan, dia.
Ya udah kalau masih mau di sini. Pulang duluan. Sya. Sya, kamu mau ke mana? Pulang lah. Iya, aku tahu kamu mau pulang.
Aku antar kamu pulang.
Kamu lihat dong, ini udah malam.
Dan aku nggak mungkin ngebiarin kamu pulang sendirian.
Mendingan aku antar kamu pulang.
Aku tahu kamu selamat sampai di rumah.

Ke sini sama gua. Pulang ya sama gua lah. G. Then you gotta think about the time. You down with the
Posse. Word. Going.
In emotion.

Apa sih? Dari tadi di
Aku perhatiin kamu diem terus. Kenapa ya?
silahkan sampai sampai lah
Banget kalau lihat.
Deketin Tasya. Benar-benar aneh ini.
Gue sebelumnya.
Sama sekali nggak pernah kali kayak gini.
Enggak apa-apa gue. Santai aja.
Udah lo masukin. Apa perlu gua anterin sampai dalam?
Oh, nggak perlu. Aku jalan aja.
Sekali lagi makasih banyak ya buat malam ini.
Eh, lu ngikutin gua dari tadi sama Tasya?
Karena saya harus pastiin dulu kalau kamu nganterin Tasya dan Tasya selamat.
Dan kamu sama sekali nggak kurang ajar sama dia.
Men, ini penting banget, men.
Alah, udahlah, kalau masalah itu gampang.
Ntar gue lunasin masalah pembayaran.
Nah, gitu dong.
Ya udah, besok siang gue kabarin lagi, oke?
Siapa lagi yang barusan kamu telepon, Ran?
Mau tahu aja sih.
Udah, Papa tenang aja.
Orang ini yang bakal ngebantuin gue untuk ngelaksanain semua tugas gue.
Wah, wah, wah, nggak bener ini.
Rupanya preman-preman itu sudah balik lagi.
Mereka pasti orang suruhan Siling Gada.
Hei, hei, hei.
Lepasin bapak itu.
Gua heran sama kalian.
Nggak ada bosennya balik lagi ke sini.
Udah lebih dari 3 kali.
Hah? Tapi nggak bosan-bosan juga.
Sekarang mendingan kalian pergi dari sini.
Atau.
Nanti kalian jadi patah-patah semua.
Ya ngomong lu.
Bentar, tunggu dulu.
Bentar.
Berani.
Apa ini suara?
Lagian siapa suruh jadi sok jagoan?
Udah, gue lagi sibuk.
Papa urus duluan.
Tuh katanya minta bikin kopi, udah jadi tuh.
Dia tuh babe gua. Kalau lo
Masalah sama dia ya? Lo cari masalah sama gue.
Not in a cage.

Pak, nggak apa-apa. Sakit digebukin saya tadi.
Pak, saya kasih tahu ya, Pak. Lain kali kalau butuh duit untuk bayar utang,

Dana apa yang selama ini mereka

Badan gede, tapi kalah. Pakai babak belur lagi.
Siapa sih yang mukulin kalian, ha? Sampai babak belur begini, siapa? Tadinya kita menang, Bos.
Kalau cuma ngelawan Pak Irawan aja sih. Malam tadi Pak Irawan udah babak belur. Kita bikin tepar.
Bos. Tapi tiba-tiba aja anaknya datang dan ngelawan kita, Bos. Anaknya? Begitu diberi,
Semua langsung kalah, Bos. Alasan aja. Nah, itu dia, Bos. Ceweknya, Bos. Iya, Bos. Ceweknya si Randi, Bos. Itu dia, Bos. Iya, Bos. Ya, ya. Kalian yakin? Yakin, Bos.
Pokoknya ini hari terbaik yang pernah aku punya. Makasih ya, makasih ya. Tasya.
Sebenarnya bukan kita yang bikin hari kamu itu jadi hari yang luar biasa. Tapi Tristan.
Kalau Tristan emang sahabatnya vokalis band itu, kenapa Randi yang beliin aku tiket konser? Waktu aku dipanggil naik panggung, Randi juga bersikap seolah-olah dia yang udah ngatur semua itu. Aku jadi nggak ngerti deh. Kak Tasya tumben diam aja. Nggak.
Ada masalah ya? Ini masalah orang dewasa, Tiara. Tiara nggak bakalan ngerti. Aku kan pengen tahu salah orang dewasa.
Nanti kalau Tiara udah gede juga Tiara ngerti.
Sepi banget sih.
Harusnya Tasya udah ada nih. Nggak ada sih.
Nah, akhirnya datang juga mereka.